Karena kalau mesin kan mungkin secara hasilnya bakal lebih rapih.
Tapi memang masih butuh untuk kita lebih tingkatkan lagi.
Kali ini Jakarta Fashion Week akan dihelat di Pondok Indah Mall, Jakarta Selatan.
Oke, Dr. Beni, rumah sakit sampai saat ini mempekerjakan dokter Terawan ya, seperti RSPAD, kemudian RSDKT Solo.
Jadi itu yang sudah dilakukan.
Magnitudo 6 itu artinya dia potensi yang dimiliki untuk Jakarta itu bisa lebih besar dari yang terjadi di Cianjur kemarin.
Dan kemungkinan besar itu juga perlu ditempuh oleh bank.
Nah, selain biaya, pemilik anabul jangan lupa luangkan waktu untuk bermain ya.
Terawan Agus Putranto, apakah artinya semua SIP atau surat izin praktek Dr. Terawan tidak bisa lagi terpakai?
Dan salah satu ciri adanya obesitas adalah munculnya perut yang buncit.
Rekomendasi MKEK, PBID harus menjalankan.
Bener-bener diajarin basket.
Dulu namanya Harapan, tahu gak?
Membuat ukuran yang lebih besar tentunya lebih rumit karena jumlah lelehan kaca jauh lebih banyak dan lebih susah dibentuk.
Untuk tidak setujunya mungkin.
Hal-hal seperti ini yang kami dapatkan laporan dari MKIK.
Hasil investigasi yang dibantu Komite Keselamatan lain dari tiga negara itu diungkap dalam rapat Komisi 5 DPR RI yang membidangi perhubungan Kamis kemarin.
Bagus katanya ada apa namanya.
You are listening to Abbas Talk Season 2. Kembali lagi bersama gue Vincent Manahem dan partner gue.
Udah tahu nih mereka tuh udah wah banget.
Karena hari ini kita kembali mendatangkan seorang pebasket muda, terus nggak cowok lagi, Bu.
Semakin dekat waktunya, tapi kemudian kesiapannya ternyata dengan rehat 2 bulan kemarin.
Berikut ini saya akan sampaikan.
Sehingga pendapatan bisa 50 triliunan.
Salah satu lokasi pembuatan gelas-gelas cantik ini.
Kenaikan pendapatan itu sangat jauh dibandingkan dengan kenaikan pembiayaan.
Dengan menggunakan konstitusi negara yang jarang digunakan.
Rumah bebek semua hancur terbawa air.
Kapan lagi main di Senayan dengan bentuk.
Rahma juga menyebutkan beberapa cara untuk menghadapi dan mengantisipasi dampak bencana gempa.
Untuk kayak beberapa program.
FBI mengatakan ada lebih dari 13.
Ya, berarti kalau mulai SMP lu, mulai basket SMP kelas 7. Lu ke Jonas kelas?
Batang eceng gondok akan dijemur di bawah sinar terik matahari secara langsung.
Basket itu kan nomor berapa sih?
Pihak Hamas harus mengambil keputusan.
Ya, tahu sendiri Karen tuh sebenarnya kalau
Nah, Anda yang belum pernah mencoba pancake.
Kementerian Keuangan pun mengumumkan secara resmi hasil pemeriksaan terhadap RAT dan hasilnya.
Tidak terbukti JN.1 mengakibatkan penyakit yang lebih parah.
Namun pro dan juga kontra muncul atas rencana ini di tengah masih berjalannya proses hukum tragedi Kanjuruhan yang menelan korban hingga 135 jiwa.
Mungkin ini hanya untuk.
Ini dia es robot, robot peracik minuman kreasi dari Yusuf Sofian.
Dalam mengatasi masalah ini.
Show pertama dimulai pada pukul 13, sementara show terakhir dimulai pada pukul 21.
Ya, seperti kehidupan, kadang berhasil, kadang gagal.
Kalau sahabat ada lama sama sekarang ya. Lama sama sekarang itu beda ya.
Ini jadi model bu sekarang kalau dia.
TTS diakibatkan oleh vaksin ini.
Alasan Ronaldo sepakat bergabung dengan Al Nassr karena punya hubungan yang cukup dekat dengan Rudi Garcia, pelatih Al Nassr saat ini.
Oke, setelah 5 Agustus 2023 artinya sudah tidak menjadi anggota IDI, apakah SIP-nya kemudian sudah tidak bisa lagi dipakai?
Menanggapi gelombang penipuan yang mematikan itu, raksasa media sosial Meta telah meluncurkan alat baru yang diklaim akan membantu memerangi masalah pemerasan seksual yang semakin meningkat.
Banyak sedikit cairan yang dipotong sudah diatur secara otomatis.
Kayak lu gak capek.
Nah, jadi tentunya ini yang harus didorong oleh, yang harus dilakukan oleh pemerintah.
Oke, apa poinnya kemudian, Pak?
Ya wajar lah, tadi juga kan ngambilnya dari lumpur-lumpur juga ya bawahnya ya.
Jika di dalam rumah sebaiknya keluar dan cari tempat yang aman.
Tapi ini kita bicara peserta pekerja yang membayar iuran.
Mandikan mulai dari ekor dulu, kemudian badan, baru ke kepala.
Dari salah satu klub yang hadir waktu itu.
Seperti menggunakan helm dengan kaca yang bening agar dapat melihat jelas.
Gitu, kayak ada feel tertentu yang kalau orang ngelukis, selesai ngelukis, hasil lukisannya tuh wah gitu loh.
Antara ataupun polemik antara Dr. Terawan Agus Putranto dengan PBID.
Biasanya dia kalau ke lapangan tuh yang bawa jersey banyak gitu.
Beruntung luka akibat benang tidak terlalu dalam hingga korban selamat.
Ini boleh nanya dulu nggak, Kak?
Jadi ya udah enak aja gitu, murah.
Sebab yang dihias adalah ruang publik.
Bahkan setelah itu pihak KONI juga melakukan hal yang sama.
Sebenarnya itu untuk pengamanan.
Terus ini kayak langsung dapet kesempatan buat Asian Games, itu kan kayak aduh deg-degan, apalagi saingannya gila-gila banget kan.
Dan ngambilnya dari alam.
38 Perpres 64 tahun 2020.
Dr. Terawan Agus Putranto memenuhi persyaratan administrasi yang ditetapkan oleh PBID.
Misalkan lu sambil di klub sambil kuliah gitu.
Hal lain yang harus dilakukan adalah memperbaiki pola tidur, mengurangi stres, dan menjalani gaya hidup sehat.
Maka bukan tidak mungkin bahwa bank pada akhirnya juga akan kemudian terpaksa harus menaikkan tingkat suku bunga KPR.
Selama krisis biaya hidup dan akan diperiksa oleh komite parlemen.
Tapi kita harapkan masih ada sumbangan dari banyak pihak untuk saudara-saudara kita.
Laundry coin bisa menjadi salah satu pilihan untuk mencuci pakaian.
Ya kalau menurut saya sih, saya bangga dengan tukang tambal ban.
Seiring berjalannya waktu, banyak saudagar asal Tiongkok dan Arab yang bersinggah di Tanah Abang untuk mencari rezeki.
Over 10,000 civilians.
Menetapkan Mario sebagai tersangka dalam kasus penganiayaan terhadap David Ozora.
Salah satunya adalah posko pengungsian di tempat saya melaporkan, yaitu Gereja Santa Maria Fatima.
Setelah dicetak, bagian atas gelas kemudian dipotong agar lebih rapi dan tidak tajam.
Jika ada eceng gondok di sekitar lingkungan Anda, yuk mulai dibersihkan. Selain menjaga agar saluran
Seperti Misi, seorang pedagang bakso yang meninggalkan keluarganya di Solo 8 tahun lalu.
Karen ya, sorry banget ya. Bagus, bagus, nggak apa-apa.
Dan sekali lagi kode etik kedokteran harus bisa ditegakkan dan ditaati oleh semua dokter yang ada di Indonesia.
Masih menggunakan air ledeng yang berasal dari air tanah untuk konsumsi sehari-hari.
Yang dihadapi warga Australia.
Ditegaskan sekali lagi, artinya Dokter Terawan meskipun sudah diproses penghentiannya oleh IDI.
Kita benar-benar harus menyiapkan dokumen-dokumen penting di rumah kita.
Anjing-anjing ini sengaja dibiarkan berkeliaran agar dapat bermain dan berfoto bersama pengunjung.
Deket sekolah gue itu sebelahan sama sekolah gue.
Sampai hari Sabtu pun pagi.
Aduh, Kak Ogi sampai tangannya.
Karen ngeliat Kak Kim tuh jadi.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Lihat, ada nggak gelas yang retak, pecah, atau berbentuk tidak simetris.
Kita harus kendalikan bahwa pembiayaan-pembiayaan itu.
Pertama pakai mesin dan satu lagi manual dengan cara ditiup.
Oke, terakhir sekali lagi saya ingin menegaskan bahwa kalau kemudian.
Saat itu, pasar Tanah Abang menjual tekstil dan barang kelontong.
Kamu tuh kamu bukan big man.
Berarti lu bener bener masih ini ya, masih apa ya, kagok lah ya kalau bisa dibilang ya.
Tetap masih ada kemungkinan untuk melakukan pembelaan.
Jadi ini bukanlah berita yang baru sebetulnya.
Nah, dengan adanya keterlambatan pembayaran, akan kesulitan rumah sakit untuk membeli obat.
Itu yang dikritisi sama teman-teman yang gak ikut DBL ya.
Dihaluskan, campur dengan air hingga mencapai kekentalan yang diinginkan. Campur juga dengan
Yang gurih dulu saya mau makan sebagai main course atau menu utama.
Kita belajar menggunakan resin.
Sehingga tadi pada akhirnya semua karya mural, seni, grafiti dan sebagainya itu mendukung estetika kota.
Ikut seleksi apa segala macam.
Waktu di Korea itu.
Mayoritas masyarakat belum memahami apa bahayanya perut buncit.
Ini merupakan kunjungan resmi pertamanya ke Australia sejak menduduki jabatan Perdana Menteri.
Menu yang dijual pun terjangkau di kantong, mulai dari Rp10.000 saja.
Terdaftar sebagai varian yang menjadi perhatian Badan Kesehatan PBB WHO.
Kemudian juga dia harus berhati-hati.
Yang hadir yang menyatakan tidak setuju.
Supaya mereka bertanggung jawab terhadap apa yang ada di dalam klub itu.
Karena hari ini juga, hari ini geser-geser yang kita datengin tuh kan selalu spesial gitu.
Coba ya, kan karena buat sendiri kan.
Sorenya main kayak gitu. Gitu.
Artinya goncangan yang terasa bisa jadi agak lebih kuat.
Atas inisiatif dari tuan tanah yang namanya Justinus Fink. Justinus Fink 1735 dibangunlah Pasar Tanah Abang.
Nah, ini harus butuh komitmen anggaran dari pemerintah.
Jadi nggak bagus dan nggak estetik di meja Anda.
Maupun yang under 20 yang dipersiapkan untuk kita sebagai tuan rumah Piala Dunia bulan Mei yang akan datang.
Tetapi kita akan melalui federasi.
Tidak baik-baik saja dan sedang berupaya untuk bangkit pasca pandemi.
Perolehan laba tersebut naik signifikan, sebesar 2.434% dibandingkan periode yang sama di tahun sebelumnya.
Bila lebih, warnanya akan menjadi kehijauan alias greenish.
Mantan pakar detektif dan kejahatan dunia maya, Brett Lee, mengatakan penipuan berbahaya juga telah menyebar ke wilayah Australia.
Begitu ada anak yang beli, dia naruh cup di sebelah kiri.
Kayak pemenang. Nah, emang targetnya untuk bawa nama Indonesia.
Cikini memiliki daya tarik pada nilai sejarahnya.
Ya, sebenarnya tipis tuh emang, tapi pas udah detik detik terakhir tuh ya kita mungkin down juga.
Awal-awal pas basket emang basicnya keluarga ada yang atlet atau gimana dulu?

Jadi kami datang juga hanya dengan begini.
Kemudian adanya pengurangan misalkan penjualan karcis atau kemudian.
Kalau orang itu kan punya modal besar.
Pekerja harus telaten membuat anyaman sedikit demi sedikit hingga menjadi gulungan besar.
Berikut ini laporan tentang hal itu yang disusun oleh Peggy Giakoumelos untuk SBS News.
Rafael Alun ini dituntut 14 tahun penjara di Pengadilan Tipikor Jakarta Pusat dan jaksa
Tentu ini wilayah MKEK khususnya Ikatan Dokter Indonesia dalam hal melakukan penegakan.
Menjadi tugas federasi dan tugas dari pelatih, tim pelatih itu sendiri.
Bahwa surat izin praktek adalah bukti tertulis yang dikeluarkan oleh pemerintah setelah memenuhi persyaratan.
Selagi banyak yang butuh.
Seharga 15 juta rupiah. Salah satu penyuka kucing ras Maine Coon adalah Afan Nasution. Ia memiliki lebih dari 30 ekor kucing bertubuh besar yang dirawat di rumahnya sejak tahun 2006.
Waktu itu aku sempat ke sana juga sih sama Angel.
Jika menggunakan mesin, produksi bisa ditingkatkan dan tentunya hemat tenaga.